Badan Pengelola Masjid Istiqlal memutuskan untuk meniadakan sholat Idul Fitri 1442 Hijriah.
Baik bagi acara kenegaraan maupun masyarakat umum.
Keputusan ini diambil setelah berkoordinasi dengan berbagai pihak.
Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar menyebut dalam kaidah fikih disebutkan.
Bahwa mencegah bahaya lebih utama daripada mengejar manfaat.
Pihak Istiqlal juga telah melakukan simulasi jika sholat Idul Fitri tetap dilaksanakan.
Dan akhirnya memutuskan untuk meniadakan pelaksanaan sholat Idul Fitri tahun ini.
Demi meminimalkan penyebaran COVID-19.
Sesuai anjuran Gubernur Jakarta, Nasaruddin Umar juga mengajak umat Islam.
Untuk sholat Idul Fitri di lingkungan sekitar rumahnya masing-masing.
Jadi kami sudah melakukan simulasi.
Jadi bukan tanpa alasan, bukan tanpa simulasi, bukan tanpa perhitungan yang matang.
Kami sangat sebetulnya ingin bersama-sama dengan para jamaah untuk menyelenggarakan sholat Idul Fitri.
Tetapi sekali lagi ya, pertimbangan kami ya di atas segala-galanya adalah.
Kita kembalikan bahwa darul mafasi.
Muqaddamun ala jalbi masalih. Mencegah bahaya itu lebih utama daripada mengejar manfaat.
Kita harus menghilangkan segala hal yang bisa menimbulkan bencana.
Selain meniadakan pelaksanaan sholat Idul Fitri 1442 Hijriah di kawasan Masjid Istiqlal,
Badan Pengelola Masjid Istiqlal juga tidak akan menggelar malam takbiran dengan mengundang jemaah ke kawasan masjid.
Malam takbiran akan digelar secara daring dengan mengundang duta besar negara sahabat.
Serta perwakilan KBRI dari seluruh penjuru negeri.
Tarwihan tetap kita lakukan sesuai dengan standar protokol yang kita tetapkan, ya itu sekitar 2.000 orang.
Dan takbiran pun juga kita akan lakukan, tapi dengan cara zooming.
Ya, zooming kita nanti itu kita.

KBRI di luar negeri juga untuk ikut bersama-sama kita untuk mengumandangkan takbir.
Tetapi takbirnya zooming, tidak dilakukan berkerumun di Masjid Istiqlal.